Pencarian korban bencana banjir bandang Garut di wilayah Waduk Jatigede kini diperluas titik pencariannya.
Petugas menggunakan alat berat untuk mencari di sekitar sampah yang banyak terdapat di waduk di dua titik yang berbeda.
Pencarian korban banjir bandang di Garut pada hari ke-13 diperluas kedua lokasi yang berbeda di wilayah Waduk Jatigede.
Yakni di wilayah barat dan timur waduk, termasuk di area pintu bendungan.
Pada pencarian sepanjang hari Minggu, petugas membawa eskavator apung karena banyaknya sampah yang ada di sekitar waduk.
Petugas terus berupaya menemukan korban, meski ada kemungkinan kondisi korban yang ditemukan tak lagi utuh.
Sebelumnya petugas menemukan potongan tangan yang diduga bagian tubuh korban banjir bandang.
Di sini juga ada alut-alut masih tersedia, rubber boat kami masih menyisir.
Lalu juga ada dua unit seru rubber boat yang kami untuk penyisiran ke arah bendungan.
Sebelumnya sudah dilakukan juga, tapi kita.
Maksimalkan lagi untuk 2 hari ini.
Sepanjang pencarian korban di Waduk Jati Gede, petugas hanya bisa menemukan 6 korban banjir.
Beberapa korban masih belum ditemukan hingga saat ini.
Sampah di Waduk Jati Gede merupakan salah satu kendala yang dihadapi dalam pencarian.
Yanuar Aditya, Sumedang.